Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menyatakan polemik anggaran.
Serta jumlah tim gubernur urusan percepatan pembangunan atau TGUPP telah usai.
Menurut Sandiaga, Kementerian Dalam Negeri mau bernegosiasi untuk menyelesaikan masalah tersebut.
Usai bertemu dengan Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo,
Di sela-sela operasi keliling pengecekan gereja di malam perayaan Natal,
Sandiaga mengaku polemik tim gubernur urusan percepatan pembangunan telah selesai.
Sebelumnya, Kemendagri menolak anggaran TGUPP senilai Rp28 miliar.
Lantaran dianggap tidak masuk akal.
Sandiaga mengatakan masalah tersebut telah selesai dan tidak mengganggu jumlah personil.
Serta anggaran yang sudah diajukan sebelumnya.